Mantan Auditor Senior Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK RI Rochmadi Saptogiri dihukum dengan pidana penjara.
Selama 7 tahun dan denda 300 juta rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Ia terbukti bersalah menerima suap dalam audit keuangan di Kementerian Desa tahun anggaran 2016.
Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat Senin sore menggelar sidang dengan pembacaan vonis hukuman terhadap Rohmadi Saptogiri.
Terdakwa kasus suap terhadap laporan hasil pemeriksaan atas laporan keuangan Kementerian Desa tahun anggaran 2016.
Menurut hakim, auditor BPK tersebut terbukti menyalahgunakan jabatan.
Dan secara bersama-sama menerima suap sebesar 240 juta rupiah dari Sugito.
Selaku Inspektur Jenderal di Kementerian Desa dan Kabag Keuangan Jarod Budi.
Tujuan swab untuk menentukan opini wajar tanpa pengecualian atau WTP.
Terhadap laporan hasil pemeriksaan atas laporan keuangan Kementerian Desa tahun anggaran 2016.
Hakim juga menganggap terdakwa selaku auditor BPK tidak mendukung pemerintah memberantas korupsi.
Hakim pun menghukum terdakwa dengan pidana penjara selama 7 tahun.
Dan denda 300 juta rupiah subsidiar 6 bulan penjara.
Satu, menyatakan terdakwa Rochmati Saptogiri tidak terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana korupsi, menjatuhkan pidana.
Kepada terdakwa oleh karena itu dengan pidana penjara selama 7 tahun.
Dan denda sejumlah 300 juta rupiah.
Sebelumnya, jaksa menuntut Rohmadi.
Dengan hukuman 10 tahun penjara dan denda 300 juta rupiah, subsidiar 6 bulan kurungan.
Rohmadi juga diwajibkan membayar uang pengganti sebesar 200 juta rupiah.
Hardiansah Bernadi, Jakarta.